Mbak, mbak.
Emang saya nggak capek abang antar jauh-jauh?
Belum lagi bensin tuh.
Oh iya, aku kan ke sini karena aku mau nunjukin kamu sesuatu.
Nah, fotografer dari koleksi-koleksi ini namanya Badai.
Aku punya banyak banget karyanya dia.
Kamu kenal sama dia?
Enggak sih sebenarnya.
Soalnya dia itu orangnya misterius banget.
Tapi walaupun aku gak kenal sama dia,
Aku suka banget sama karyanya.
Dan menurut aku kayaknya.
Itu pasti sekeren.
Hasil fotonya.
Tapi kalau misalkan dia.
Itu udah tua atau udah.
Punya anak.
Cucu gimana? Meka.
Kamu tahu.
Apaan sih?
Imajinasi aku ah.
Aja.
atau udah punya anak

Lah, kalian saling kenal?
Eh, kamu ngapain di sini?
Kamu juga suka sama karyanya Badai?
Atau jangan-jangan kamu kenal ya sama dia?
Enggak juga sih.
Eh, tapi aku yakin pasti kamu kenal kan sama dia.
Aku bisa lebih dekat lagi sama Badai.
Makasih ya.
Ya.
Aduh.
Aku sampai lupa lagi.
Aku tuh ada kerjaan.
Eh, aku pergi ya.
Aku pergi dulu ya.
Batunya kambuh. Dokter bilang kalau nggak dioperasi besok, tidak bisa meninggal, Bu.
Kenapa nggak pakai BPJS sih, Kohar? Kita nggak punya, Bu, BPJS.
sebenarnya masih bisa
Buat operasi. Sehari-hari aja kita susah, Bu.
Sehari-hari aja ibu banting tulang. Dan
Adikmu Meka juga sudah kerja keras untuk bantu ibu.
Ibu kan masih punya rumah, Bu. Dijual aja ya, Bu.
Rumah itu kan peninggalan almarhum Bapak, Kohar. Dan di rumah itu juga banyak.
Aida banyak salah ya sama ibu.
Ibu lebih peduli Meka daripada Aida.
Di sini tuh nggak ada angkot.
Biar nggak jatuh.
Ini udah pegangan kok.
Emang saya nggak capek abang antar jauh-jauh?
Belum lagi bensin tuh.
Ojeknya udah.
Aku butuh nomor kamu.
Aku gak ada nomor kamu, gimana kamu nempati janji kamu buat traktir aku?
Terus aku simpen nama kamu.
Pelanggan ojek yang suka ngutang.
Aku telat nih.
Makasih sekali lagi.
Bentar ya, Mbak.
Saya coba telepon.
Ya.
Cewek yang kemarin itu datang lagi, Mas.
Ya, dia tetap mau beli karya-karyanya Mas Badai.
Dia harus ketemu sama Badai.
Udah lah, Mas.
Ini tuh kesempatan emas.
Mbak, saya kan sudah bilang berkali-kali, Mbak.
Apa pun yang terjadi.
Gak boleh ada yang tahu siapa itu Badai.
Aku bisa ketemu sama Badai nggak?